Kiper lawan kita itu sebenarnya payah.
Cuma beruntung terus.
Lumayan, tapi sampai ke ulu hati.
Tahun ini piala itu harus kita yang bawa pulang.
Masih bisa berdiri? Gue yakin.
Kita menang. Tapi susah, kipernya hebat. Di pertandingan final nanti, kipernya hebat itu nggak.
Bakal bisa ikut. Kenapa? Gak diangkat juga. Tadi waktu lu telepon ke rumahnya, kata nyokapnya apa? Udah berangkat dari tadi.
Belum datang juga. Ngapain lu tanya sama gua? Lu kan udah tahu kalau gua juga nggak tahu. Tadi ada dua orang ngejar maling. Maling itu hampir lolos. Terus? Saya ikut ngejar pakai bajai. Sengaja saya lewatin dulu. Wes. Terus? Bajai saya berhenti. Terus? Maling itu
Otomatis ngelewatin bajai saya lagi. Langsung aja saya lompat dari bajai. Set, cup, Terus? Udah, cerita.
Kepanjangan, saya capek. Akhirnya maling tangkap nggak? Ya iya dong. Wah, abang hebat juga. Ah, nggak juga. Biasa aja. Emang lo percaya sama cerita dia? Kita udah harus jalan nih.
Nggak nunggu Jackie?
Jangan-jangan udah langsung.
Kok nggak ngasih tahu?
Gimana mau ngasih tahu?
Kan belum ketemu.
Handphonenya ketinggalan kali.
Gue nelpon dari tadi nggak diangkat.
Kita berangkat naik apa?
Sama aja, mahal juga.
Pakai bajai aja.

Tim biru telah
Mudah-mudahan Jaki udah sampai duluan.
Iya, kalau Jeki nggak ada, kita nggak punya kiper. Ini sebenarnya.
Futsal sama sepak bola sama aja.
Kalau sama aja kenapa dibilang futsal?
Bukan sepak bola aja.
Kita dua kali ketemu, dua kali kalah.
Kalau sekarang kalah lagi? Berarti 3 kali kalah.
Tepuk tangan buat tim merah. Jangking.
Ada. Kita bukan cuma nggak punya kiper.
Tapi mainnya jadi kurang satu.
Buat kedua tim yang akan bertanding, silakan masuk ke lapangan.
Lawan kita punya pemain baru.
Pilih mana? Gambar atau angka?
Koinnya nggak balik. Kita coba lagi.
Gambar atau angka?
Kita coba lagi.
dah sekarang dous nya
Kalau koin lagi, ntar koinnya nggak balik lagi.
Kalau seri terus, pertandingan nggak mulai-mulai.
Kalau ada bola tendang ke gawang, tangkap.
Kiper lawan kita itu sebenarnya payah.
Cuma beruntung terus.
Tapi sampai ke ulu hati.
Piala itu harus kita yang bawa pulang.
Masih bisa berdiri?
Belum saya lihat.
kok gak ditangkep
Kita ketinggalan 2-0.
Saya bersumpah akan membuat kita menang.
Saya berjanji akan bermain hebat seperti pemain legendaris Brazil.
Pele itu penyerang.
Bukan menjaga gawang.